Good morning, masih bersama Anda. Nah, siapa sih ya yang gak akan melewatkan menu satu ini, apalagi
Kalau sudah dihidangkan gratis, lengkap semua jenis-jenisnya, bumbunya, tinggal cocol aja.
Apalagi cuaca lagi kayak panas-panas begini ya. Itu yang sedang kami bicarakan adalah rujak atau.
Fruit salad. Indonesia ini kan punya banyak variannya, ada rujak cingur, rujak juhi, rujak.
Petis, rujak Aceh, rujak soto, sampai rujak kuah pindang. Sudah pernah coba semuanya? Hampir semuanya.
Sudah, mungkin rujak soto nih yang belum nih khas Banyuwangi. Masih penasaran rasanya kayak apa. Nah,
Mungkin Anda semua juga penasaran dong kayak apa rasa-rasa rujak ini. Mari kita nikmati.
Deretan Rujak Nusantara berikut ini. Tanah yang subur membuat negeri ini dianugerahi dengan
Berbagai macam sayur-sayuran dan juga buah-buahan lokal yang
Cukup segar. Nah, salah satu kekayaan kuliner kita yang legendaris dari masa ke masa adalah rujak.
Hampir di penjuru negeri punya rujak dengan kekhasannya masing-masing. Diolah dengan
Beragam buah dan sayur-sayuran juga, dan ditambah dengan bumbu yang diracik sedemikian.
Rupa membuat tradisi ngerujak begitu lekat dengan kehidupan masyarakat kita sehari-hari.
Di bumi Nusantara ada bermacam-macam rujak. Jenis buah-buahan yang berlimpah, cita rasa yang kaya.
Serta racikan bumbu yang khas tiap daerah melahirkan kudapan tradisional yang lestari dari
Masa ke masa. Saat ini ada belasan rujak Nusantara yang populer di masyarakat. Ada rujak bebek, rujak.
Aceh sama rujak cingur. Ada rujak buah ya, terus rujak Aceh. Rujak cingur, rujak Shanghai, sama rujak.
Serut. Aku rujak buah, rujak bebek, sama rujak serut.
Asam, asin, gurih, pedas, dan dingin yang segar menjadi elemen rasa yang selalu mengundang selera.
Saat ngerujak bersama. Tak hanya kaya rasa, rujak atau fruit salad ini juga kaya akan sejarah dan tradisi.
Ya, karena saya ngeliat bahwa emang makanan itu kan bisa sebagai pemersatu semua orang ya. Dari makanan.
utama lalu makanan makanan makanan besar ya terus makanan kudapan seperti ini makan rujakkan juga

makan rujak kan juga enak ya kalau sendirian ya lebih enak ya kalau senirian ya lebih enak ya kalau sendirian
Tadi dibilang kayak ngariung rame-rame, ngerujak sama-sama.
Dan sebenarnya memang rujak ini kan bisa dibilang makanan untuk vegetarian ya.
Sehat sekali dan kita tuh beruntung tinggal di Indonesia karena memang semuanya melimpah.
Ada nanas, kedondong, meskipun kedondong nanti kok di luar negeri bisa digantikan dengan bahan lain gitu ya.
Ada ubi, lalu jeruk bali. Jadi emang dan salah satu hal yang penting juga ini pisang batu ya.
Pisang batu itu memang sangat penting untuk salah satu bumbu rujak.
Selain nanti ada kacang, lalu ada tambahan terasi, terasi juga itu harus.
Lalu ada petis, petis juga tiap daerah seperti di Madura pakainya petis ikan.
Meski semakin banyak pilihan jajanan, rujak tetap bertahan di tengah gempuran makanan modern.
Jadi waktu itu saya juga pernah mempromosikan kuah pindang ini ke Stockholm karena ada acara di sana.
Saya mempromosikan rujak kuah pindang, tapi.
Saya nggak pakai pindang, tapi pakai namanya ikan surströmming yang paling bau di sana, di Stockholm.
Itu direbus, dibuang airnya, direbus, lalu airnya jadi seperti pengganti terasi juga.
Nah, cara-cara promosi ini yang memperkenalkan makanan Indonesia ke luar dan baik di luar negeri maupun di dalam.
Harus tetap selalu dipromosikan, apalagi sekarang udah ada sosial media dan lebih mudah kayaknya menceritakan, mengkisahkan suatu makanan.
Tak mau kehilangan penggemarnya dengan menyelaraskan buah, umbi-umbian, serta bumbu nan eksotis.
Lahirlah rujak es krim yang sangat pas dinikmati saat cuaca panas.
Nah, setelah menikmati kekayaan rujak Nusantara, apakah Anda sudah memutuskan mau rujak apa ya hari ini?